Pertamina Patra Niaga hadir di Pekan Raya Jakarta 2022.
Dan untuk mengetahui apa saja program dan produk yang diperkenalkan Pertamina kali ini,
Telah bersama kita Cynthia Karani. Cynthia, silakan.
Ya, Elvira dan juga pemirsa, selamat malam. Saat ini saya sedang berada di event Pekan Raya Jakarta 2019.
Tepatnya saya berada di Hall C1 Anjungan DKI Jakarta.
Bisa dilihat juga di belakang saya saat ini sedang berada di bus Pertamina Patra Niaga.
Yang juga berpartisipasi di Pekan Raya Jakarta 2020.
Saya juga sudah bersama dengan Pak Dedi Purnomo, Sales Branch Manager Rayon 5 Jabodetabek.
Pak Dede, saya ingin bertanya, apa nih Pak alasan dan juga kontribusi Pertamina
Berpartisipasi di PRJ kali ini.
Ya, kami di sini mewakili PT Pertamina Patra Niaga, khususnya regional Jawa bagian Barat.
Sales Area Jabode, tentunya kami juga ingin ikut berpartisipasi dalam rangkaian acara.
Ulang tahun atau HUT DKI ya yang tahun 2023 ini.
Baik, kemudian Pak, program dan produk apa saja yang dikenalkan Pertamina?
Di PRJ kali ini?
Jadi di sini kami selain menyediakan informasi-informasi terkait dengan produk-produk Pertamina.
Baik itu produk BBM, produk LPG.
Di sini kami juga menyediakan informasi-informasi tentang program-program Pertamina yang sedang berlangsung.
Promo-promo yang sedang berlangsung dan banyak lagi terkait dengan produk-produk Pertamina yang ada di PRJ ini kali ini.
Baik, jika ada produk Pertamina yang ingin dipamerkan, Pak Dedi, apa saja jenisnya?
Di sini di Pertamina ini sebenarnya selain produk-produk BBM.
Produk-produk unggulan BBM.
Itu ada Pertamax Turbo,
Di situ kami juga ada informasi-informasi terkait dengan produk LPG.
Kalau bisa kita lihat di sini banyak sekali produk-produk Breguet di sini.
Ada ukuran Breges dalam kemasan tabung.

Dan ada juga Bregescan yang kecil kemasan kaleng itu 220 gram.
Nah, tentunya banyak kelebihan dari Bregas ini ya Mbak ya.
Terutama dari sisi safety, Brightgas ini sendiri sudah menggunakan double spindle.
Sehingga lebih aman dibandingkan dengan yang menggunakan single spindle.
Nah, Bregas itu sendiri sudah dilengkapi dengan silkap hologram.
Di mana kita juga bisa menjamin keaslian dari Breges itu sendiri, keaslian dari barang itu sendiri.
Nah, selain itu, selain Breges, kita juga di sini memperkenalkan kepada pengunjung ada aplikasi kita.
Yaitu aplikasi My Pertamina.
Nah, aplikasi My Pertamina ini seperti bisa kita lihat di sana.
Itu adalah satu aplikasi untuk beragam produk dan layanan terbaik dari Pertamina.
Nah, di sini kita bisa mendapatkan loyalty point dengan melakukan pembelian-pembelian produk-produk Pertamina.
Baik itu BBM, baik itu LPG, dengan menggunakan aplikasi My Pertamina.
Sehingga kita bisa dapat poin yang bisa ditukarkan dengan hadiah langsung.
Nah, kebetulan kita juga sedang ada program My Pertamina Tebar Hadiah ini.
Sampai bulan September.
Nah, ini kita bisa kumpulkan poin sebanyak-banyaknya dengan cara membeli produk-produk Pertamina.
Nah, undian itu nanti hadiahnya juga cukup menarik.
Banyak sekali, ada mobil, ada hadiah umroh, ada logam mulia, voucher, dan sebagainya.
Tentunya cukup menarik, sangat disayangkan untuk dilewatkan.
Kurang lebih seperti itu. Oke, baik Pak Dedi, mungkin ada lagi promo atau diskon.
Harga yang ditawarkan Pertamina lewat produk yang dipamerkan di PRJ?
Khusus untuk di PRJ ini kita juga ada program-program promo ya.
Program-program diskon, kita juga ada promo ataupun program untuk aktivasi My Pertamina di PRJ.
Bagi pelanggan baru yang baru melakukan aktifasi Pertamina.
Kita ada merchandise-merchandise menarik, kita bisa kasih e-voucher BBM juga.
Kita bisa kasih saldo LinkAja, kita masih ada merchandise menarik.
Dan ada promo-promo diskon untuk pembelian Bregas juga ada.
Nah, ini tentunya sayang sekali kalau dilewatkan.
Baik, kemudian harapan yang ingin dicapai Pertamina lewat event PRJ?
Harapannya sih dengan adanya event ini, kita membuka booth di sini.
Produk-produk Pertamina, produk-produk unggulan kita, produk-produk BBM kita yang ramah lingkungan.
Produk My Pertamina itu lebih dikenal di masyarakat secara luas.
Harapannya dapat membantu juga masyarakat, kurang lebih seperti itu sih.
Baik, kemudian Pak Dede, mungkin salah satu yang menarik perhatian ya.
Bright Gas yang tadi juga sudah disebutkan.
Katanya kabar baiknya Bright Guys ini mengalami penurunan harga pada bulan Juni. Bagaimana Pak Dedi?
Oh iya, betul, betul. Jadi memang per bulan Juni kemarin harga Bregas khususnya untuk di wilayah DKI ini memang turun harganya.
Yang sebelumnya dari harga Rp213.000 sekarang jadi Rp204.000 kurang lebih.
Khusus untuk yang 12 kilo, yang 5,5 kilo itu turun dari 100.000 menjadi 96.000.
Baik, Pak Deddy, mungkin kita lihat lebih dekat ya.
Bright Guys yang menjadi bagian juga dari Pertamina Patra Niaga kali ini.
Ada yang ini ukuran yang besar ya tadi ya, yang 12 kilo. Kemudian kalau yang ini Pak Dedi?
Ini ada namanya bregesken ya, jadi memang ini ukuran kaleng kemasan 220 gram.
Ini biasanya kita pakai untuk kompor-kompor portable.
Bisa juga dipakai untuk biasanya kalau yang hobinya camping ya atau mendaki gunung, nah ini bisa pakai.
Bergesken kaleng. Kemasannya praktis, bisa dibawa ke mana-mana.
Kemudian Pak Dadi, bagaimana animo masyarakat sepanjang PRJ ini sudah berjalan ya?
Hampir ini adalah minggu terakhir. Bagaimana Pak Deddy?
Ya, kalau animo masyarakat sih sejauh ini di booth kami cukup ramai.
Cukup banyak yang menggali informasi terkait dengan produk-produk Pertamina.
Termasuk terkait dengan program-program Pertamina yang sedang berjalan saat ini.
Kita juga sebenarnya bukan.
Helpdesk ya untuk membantu masyarakat-masyarakat juga yang bertanya terkait dengan pendaftaran program subsidi tepat Pertamina yang saat ini sedang berjalan.
Jadi bagi teman-teman, bagi masyarakat yang ingin menanyakan terkait dengan pendaftaran subsidi tepat untuk melakukan transaksi BBM bersubsidi.
Terutama solar yang saat ini sudah diberlakukan pembeliannya dengan QR Code, itu bisa juga datang ke PRJ, nanti bisa kita bantu pendaftarannya.
Oke, nah satu lagi Pak Dedi yang juga tadi kita sudah bahas, My Pertamina nih, aplikasi.
Yang beragam produk dan layanan terbaik dari Pertamina ya tagline-nya.
Mungkin boleh sedikit dijelaskan lagi fitur apa saja yang ada yang ditawarkan.
Ya, jadi memang konsepnya My Pertamina ini adalah satu aplikasi untuk beragam produk dan layanan terbaik dari Pertamina.
Jadi di aplikasi ini kita bisa melakukan pembelian BBM.
Kebetulan aplikasi My Pertamina ini sudah multi soft open saat ini ya.
Jadi selain bisa connect dengan saldo LinkAja, ini bisa connect dengan kartu debit juga. Ada.
Berbagai macam source juga, source of fund lah, kurang lebih multi source of fund.
Jadi di sini juga kita bisa collect point, bisa collect point dengan melakukan pembelian sebanyak-banyaknya.
Kita akan dapat mengumpulkan poin.
Nah, poin-poin tadi bisa kita tukarkan langsung nih dengan hadiah-hadiah atau merchandise menarik yang ada di aplikasi My Pertamina.
Nah, selain itu yang tadi seperti yang saya sampaikan, ini kita sedang ada program My Pertamina Tebar Hadiah.
Nah, ini bisa kita ikutin, hadiahnya cukup menarik, sayang sekali untuk dilewatkan.
Baiklah, terima kasih Pak Deddy Purnomo.
Pemirsa, itu dia tadi kita sudah melihat ya berbagai macam produk-produk unggulan.
Unggulan BBM yang dimiliki oleh Pertamina.
Selain itu juga ada banyak diskon-diskon dan hadiah menarik seperti My Pertamina juga memiliki hadiah menarik.
Jadi pemirsa bisa berkunjung ke booth Pertamina Patra Niaga hanya di Pekan Raya Jakarta.
Tepatnya di Hall C1 Anjukan DKI Jakarta.
Saya serahkan ke studio.
Baik, terima kasih informasi Anda langsung dari Arena PRJ Jakarta.